Di media sosial beredar video dengan narasi yang menyebutkan markas pasukan perdamaian TNI di Lebanon terkena serangan mortir.
Dalam narasi video itu juga menyebutkan serangan mortir berasal dari arah Israel.
Dalam video tersebut juga memperlihatkan situasi di dalam kamp Sudirman yang diduga diserang.
Namun Kepala Pusat Penerangan TNI Laksamana Julius Wijoyono membantah adanya serangan ke markas UNIFIL tempat pasukan TNI berada.
Menurut Julius, serangan terjadi pada jarak sekitar 1 km dari markas UNIFIL di Libanon.
Ia juga menyebut memang ada penembakan suar atau flare di atas markas penjaga perdamaian, namun tidak membahayakan. Tempat kita. Tempat kita itu sudah masuk tempat kita, tempat kita berlindung. Masuk. Mortir masuk. Hancur-hancuran ini barak nih. Itu hanya roket flare. Roket flare itu untuk memberikan penerangan pada malam hari dari pihak lawan untuk mengukur jarak maupun aktivitas di area segitu. Jadi bukan roket yang menyebabkan ledakan.
Sejak tanggal 8 Oktober lalu, pasukan kita sudah melaksanakan latihan-latihan tertentu yang gunanya untuk evakuasi ataupun penyelamatan diri.